Partai Keadilan Sejahtera PKS menegaskan dukungannya kepada bakal calon presiden Anies Baswedan dalam milad ke-21 di Istora Senayan, Jakarta.
PKS pun menyatakan siap menangkan Anies sebagai presiden 2024.
Milad ke-21 PKS dihadiri puluhan ribu kader di Istora Senayan Jakarta pada Sabtu siang tadi.
Selain dihadiri para petinggi PKS, milad juga dihadiri dari Partai Koalisi Perubahan.
Hadir Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono, kemudian Wakil Ketua Umum Partai Nasdem ada Ahmad Ali.
Wakil Presiden RI ke-10 dan 12 Jusuf Kalla juga hadir dalam milad PKS ke-21 ini.
Sekjen PKS Abu Bakar Al-Habsyi mengatakan milad PKS ke-21 ini sekaligus memperingati Hari Kebangkitan Nasional.
Serta momentum untuk menyalakan mesin partai untuk memenangkan pemilu.
2024. Presiden PKS.
Ahmad Syaikhu juga mengatakan PKS menargetkan mampu meraih 15% suara nasional dalam Pileg 2024.
Ahmad Syaikhu juga meminta kepada seluruh kader PKS untuk siap bekerja menangkan Anies Baswedan dalam Pilpres 2024.
Syahiku juga memberikan dukungannya kepada Partai Nasdem agar kuat menghadapi ujian atas ditangkapnya Sekjen Partai Nasdem, Joni.